Kembali di Kompas Siang, Saudara, polisi mengungkap kasus pembunuhan seorang ibu hamil di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Setelah menangkap pelaku, menurut rencana polisi akan segera gelar rilis pengungkapan kasus pembunuhan ini di tempat kejadian perkara.
Setelah bersembunyi di rumahnya di daerah Lampung, polisi akhirnya menangkap pelaku pembunuhan ibu hamil.
Selain menahan pelaku di Mapolsek Kelapa Gading, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Sebelumnya, aksi pembunuhan terjadi pada Sabtu 20 April lalu, bertempat di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading.
Untuk hasil pemeriksaan sementara dan detail barang bukti, polisi menurut rencana akan menggelar rilis pada siang hari ini.
Seorang ibu hamil ditemukan tak bernyawa di dalam sebuah ruko yang berada di Jalan Boulevard Raya Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Sabtu 20 April.
Hasil penyelidikan polisi menunjukkan korban tewas akibat dibunuh.
Polisi pun berhasil mengidentifikasi pelaku pembunuhan.
Polisi menyebut korban dan pelaku saling kenal dan baru beberapa hari tinggal di Jakarta.
Bahkan mereka bersama-sama berangkat dari kampung ke Jakarta untuk melamar pekerjaan.
Jadi yang bersangkutan, korban dan pelaku ini bersama.
Ruko tersebut. Karena ruko tersebut belum beroperasi, masih dalam proses pembukaan.
Oke, artinya ini baru sampai Jakarta dan baru melamar bekerja, begitu ya, Pak Emir? Iya, Bang Yasir, mereka baru diterima.
ber medal di barang sawit pemerintah dan tewas pemerintah sekaligus pemerintah disenjanti pribadi panjang pada tanggal dasarnya
Bertemu dengan pelaku pada Jumat 19 April lalu.
Tampak korban berbincang bersama pelaku yang kemudian pergi meninggalkan ruko dengan membawa koper.
Saat ini, pelaku pembunuhan terhadap ibu hamil ini pun telah ditangkap.
Pelaku ditangkap anggota Polsek Kelapa Gading di rumahnya di Kelurahan Keteguhan, Teluk Betung Timur, Bandar Lampung.
Pelaku yang merupakan warga Teluk Betung Barat ini ditangkap atas kasus pembunuhan ibu hamil di dalam ruko di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Usai ditangkap, pelaku ini dibawa ke Polsek Kelapa Gading untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Penangkapan yang dipimpin oleh Kanit Reskrim Polsek Kelapa Gading yang ada di Jakarta.
Di mana di Jakarta terjadi peristiwa pembunuhan yang terduga pelaku dan tersangkanya berasal dari Bandar Lampung.
Yang itu tepatnya di Jalan Haji Sulaiman, Kelurahan Keteguhan, Kecamatan Teluk Betung Timur, Kota Bandar Lampung.
Nah, tersangka ditangkap di rumahnya atas nama Agustami.
Yang kemudian dibawa oleh.
Jenazah korban pertama kali ditemukan oleh pemilik ruko yang langsung melaporkannya ke pihak security.
Pihak security kemudian melaporkan temuan tersebut ke Polsek Kelapa Gading.
Jenazah kemudian dibawa ke RS Polri Kramat Jati untuk diotopsi.